Nah, bicara soal menyembelih ada Juleha.
Ketika menyebut nama ini, apa yang menjadi bayangan Anda?
Mungkin di bidang pemotongan hewan Juleha bukanlah nama perempuan.
Tapi kepanjangan dari Juru Sembelih Halal Indonesia.
Mereka ini adalah praktisi pemotongan hewan yang mendapatkan pelatihan.
Tidak hanya cara memotong hewan yang benar, namun juga memenuhi standar syariah Islam.
Jelang Idul Adha atau Hari Raya Kurban, permintaan jasa juru sembelih halal semakin meningkat.
Banyaknya pemotongan hewan kurban di luar rumah pemotongan hewan.
Membutuhkan juru sembelihan handal dan sesuai syariah Islam.
Karena itulah Rumah Pemotongan Hewan Surabaya melakukan pelatihan terhadap komunitas Juleha.
Juru Sembelih Halal Indonesia.
Mereka adalah praktisi penyembelihan hewan seperti pemilik dan penjual sapi potong.
Takmir masjid, hingga masyarakat umum yang ingin belajar penyembelihan efektif dan efisien sesuai syariah Islam.
Materi yang diajarkan di antaranya.
Teknik penyembelihan efektif dan menghindari penyiksaan hewan.
Rukun pemotongan sesuai syariah, hingga standarisasi alat pemotongan.
Ya, sangat terasa bedanya.
Kalau sebelum kita berlatih, kita kadang tidak percaya diri.
Karena kita tidak punya teknik yang standar.
Kita hanya belajar dari orang-orang yang menyembelih di beberapa tempat.
Yang menyembelihnya pun juga tidak ada standarnya pula.
Nah, dengan adanya komunitas Juleha ini,
Yang punya standar tinggi untuk seorang Juleha.
Bahwa seorang Julia itu harus sholat, kepribadiannya harus bagus.
Akhlaknya di tengah masyarakat juga terkenal bagus.
Insya Allah sudah sesuai dengan syariat Islamnya. Jadi.
Berdasarkan penilaian dari pelatihan teori dan praktek pemotongan selama 7 hari.
para peserta calon juleha yang diperlukan untuk memulai penyelidikan
Memenuhi kompetensi mendapatkan sertifikat pelatihan.
Sertifikat inilah yang menjadi awal untuk standarisasi berikutnya sesuai standar nasional.
Dengan harapan kita punya Juleha yang banyak ini potensi.
Kami juga bisa untuk mengembangkan daripada potensi Juleha.
Pertama, nanti kita akan sertifikasikan ke BNSP.
BNSP ya, itu di Malang kalau nggak salah Pak ya.
Tanggal 14 sampai 15, 16 Juni, Agustus.
Nanti dengan punya sertifikat daripada BNSP ini.
Mereka bisa untuk memotong ke luar negeri.
Komunitas Juleha sendiri terbentuk sejak tahun
2016. Hingga saat ini, selain permintaan jasa untuk penyembelihan lokal,
Jasa penyembelihan halal pun kerap diminta untuk negara pengekspor daging.
Seperti Australia dan New Zealand.